Udah, tenang. Duduk dulu semuanya, ntar.
Jadi besok kita mau ada.
Bawa berbagai perlengkapan tulis.
Jadi kalian harus bawa sendiri-sendiri ya.
Udah, kalau udah ngerti, sekarang boleh pulang.
Karyawan showroom motor di Jalan Raya Sawangan, Pancoran Mas, Depok ini.
Tengah disibukkan menghitung uang logam pecahan Rp1.000.
Sempat bingung dengan uang yang diberikan oleh pembeli.
Aku mampir dulu ya ke warung di situ.
Sama penggaris dan busur derajatnya, Pak.
Semuanya, semua 7.700.
Reza, ada uang 200 gak? Aku boleh minjem gak?
Aduh, Bi, udah gak ada, tadi aku udah pakai buat jajan.
Yaudah, ini penghapusan nanti aja ya.
Reza, Ardi, ini tadi uang kalian jatuh nggak diambil kan? Ayo.
Jadi mulai dari sekarang, baik itu uang 100 rupiah, 200 rupiah, 50 rupiah, harus kita hargai.
nah ini pulang ya